Upaya polisi untuk menghadirkan Rizik Sihab dalam mengusut kasus percakapan berkonten pornografi kembali terganjal setelah sebelumnya.
Dikabarkan visa pimpinan FPI itu habis 12 Juni.
Kini kuasa hukum Rizik mengklaim kliennya mendapatkan perpanjangan visa dengan durasi unlimited days alias tidak berjangka waktu.
Pihak kepolisian nampaknya masih kesulitan untuk mendapatkan keterangan dari pimpinan FPI Rizieq Shihab yang terjerat kasus percakapan berkonten pornografi.
Sebab yang bersangkutan masih berada di luar negeri dan hingga kini belum jelas kapan akan kembali ke Indonesia.
Sebelumnya visa Rizik disinyalir akan habis pada 12 Juni ini.
Namun seperti dilansir dari Detikcom, kuasa hukum Rizik menyatakan bahwa kliennya tersebut mendapatkan perpanjangan izin tinggal di Arab Saudi dengan durasi yang tanpa batas.
Kasus ini memang begitu menyedot perhatian semua pihak.
Komnas HAM meminta Presiden Joko Widodo untuk mengintervensi kasus ini.
Menurut Komisioner Komnas HAM Natalius Pigai,
Saat ini muncul dugaan kriminalisasi ulama yang berpotensi mengganggu integritas nasional.
Tidak ada intervensi hukum, namanya juga menyelesaikan secara atas permintaan Komnas HAM.
Jadi tidak ada intervensi hukum ya, tapi ini atas permintaan Komnas HAM, Komnas HAM melakukan mediasi.
Juga keinginan menyelesaikan juga berasal dari mereka-mereka yang diduga korban.
Jadi tidak ada sama sekali intervensi. Hukum kan tetap kita hormati.
Sementara polisi membantah ada upaya kriminalisasi ulama.
Kapolda Metro Jaya Irjen M. Iryawan menegaskan kasus ini adalah kasus hukum biasa.
Bagaimana ya? Saksi ahli itu ada 26, ya. Saksi-saksi ada 50-an, terus mau kriminalisasi bagaimana?
Tidak ada Pak Din Syamsuddin sudah menyampaikan, beliau ini tokoh loh ya.
Wawapres sudah menyampaikan, Ketua Umum tidak ada kriminalisasi ulama.
Kebetulan oknum tersebut adalah ulama kebetulan, tapi bukan justifikasi.
Jangan, nggak boleh. Ya, masih banyak ulama-ulama yang tidak ada masalah.
Polisi selalu kesulitan dalam mengungkap kasus ini.
Sebab sejak Rizik Sihab masih berstatus saksi hingga resmi menyandang status tersangka, yang bersangkutan tak kooperatif.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Asa upaya untuk bisa menghadirkan Rizik Sihab di tanah air nampaknya masih harus ditahan lebih lama.
Kabar Imam Besar FPI tersebut mendapatkan perpanjangan visa di Arab Saudi memuluskan jalan Rizik Sihab untuk
Menunda kepulangannya ke tanah air.
Benarkah Rizik Sihab mendapatkan visa unlimited seperti yang digaungkan oleh tim kuasa hukumnya?
Dan bagaimana sebenarnya permintaan Komnas HAM, rekomendasi dari Komnas HAM.
Agar Presiden segera turun tangan terkait dengan sejumlah permasalahan yang menimpa para ulama.
Seperti yang dimaksud oleh Komnas HAM.
Kita akan mendiskusikannya malam hari ini bersama Hafid Abbas, Komisioner Komnas HAM.
Yang membawahi Subkomisi Pemantauan dan Penyelidikan. Selamat malam.
Pak Hafid, terima kasih sudah hadir. Lalu kemudian.
Ada Jamin Ginting yang merupakan akademisi hukum pidana dari Universitas Pelita Harapan.
Selamat malam Pak Jamin, terima kasih.
Selamat malam, Pak Indra.
Sudah hadir dan kami masih menantikan Egy Sujana yang tadi sudah mengkonfirmasi untuk hadir di studio CNN Indonesia Prime News.
Yang merupakan kuasa hukum dari Rizik Sihab.
Saya akan mulai terlebih dahulu tadi Pak Hafid, tentu saja begitu Pak Hafid, kita dengarkan tadi berita sebelumnya.
Bahwa apa yang dimaksud oleh Natalius Pigai, salah satu komisioner yang datang juga.
Pak Hafid ikut datang juga ya tadi ya.
Waktu itu ya ke kantor Kemenko Polhukam ya. Ada siapa saja Pak? Dari BIN, perwakilan BIN ada.
Dari kepolisian ada.
Kejaksaan juga ada begitu ya.
Intinya apa sih Pak yang diminta Presiden untuk segera turun tangan tapi tidak intervensi hukum? Maksudnya seperti apa itu?
Ya, Komnas HAM menerima beberapa kali ya, pengaduan dari para presidium 212.
Peserta aksi 2 Desember ya.
Satu-satu di setiap hari Jumat setelah sholat Jumat mereka bersama-sama ke Komnas HAM.
Menyampaikan begitu banyak masalah yang dialami oleh para tokoh agama, para ulama, para aktivis HAM.
Sehingga ini menimbulkan kegaduhan-kegaduhan yang berkepanjangan.
Jadi aktivis para ulama ditangkap satu-satu gitu.
Sehingga ada urgensi ya Komnas HAM melihat persoalan ini supaya tidak melebar ya.
Sehingga ini dibawa ke Menko Polhukam untuk mencarikan solusi.
Sebab ada harapan dari perwakilan Presidium 212 ini supaya dihentikan seluruh proses penyelidikan penangkapan dari para ulama, para aktivis HAM ini.
Dan dibawa kepada mekanisme yang lebih damai.
Apa mekanisme yang lebih damai itu, Pak?
Jadi diajaklah berdialog gitu.
Dan tidak perlu dibawa ke.
Sebab proses ini kelihatannya adalah ekor dari kekisruhan yang terjadi pasca Pilkada DKI.
Jadi ada dampak yang ditimbulkan yang diduga bisa membawa eskalasi kegaduhan nasional dan bisa menimbulkan friksi-friksi sosial yang berkepanjangan.
Dan bisa saja kalau friksi-friksi ini tidak teratasi segera, bisa menimbulkan iritasi sosial dan bahkan konflik sosial.
Dan kalau itu terjadi sulit.

Jadi kita lihat pengalaman bangsa-bangsa lain di negara.
Itu sudah ada berapa aduan dari kelompok yang mengadukan ini, Pak?
Oh, banyak sekali.
Berapa sampai berapa, Pak?
Ada yang sekarang sudah masih ditahan, sudah tengah menjalani proses hukum dengan macam-macam sangkaan, dakwaan.
Ada 20 lebih.
Dan angka itu kelihatannya juga kalau didata lagi di
ini yang hanya terkait dengan
Ini yang hanya terkait dengan.
212, kelompok kelompok yang apa namanya tokoh-tokoh dari aksi.
212, 411, dan itu saja, itu masih yang seputar itu ya begitu.
Dan ada yang tuduhan makar lah, ada teror lah, ada segala macam lah.
Termasuk juga muncul kenapa ada delay yang begitu berkepanjangan kasus Novel Baswedan.
Jadi ada paradoks yang mencurigakan di situ sebenarnya.
Pak, itu mereka melaporkan ke Komnas HAM.
Kemudian Komnas HAM merekomendasikan agar diambil jalan yang lebih damai dalam arti diajak berbicara.
Tidak usah proses hukum tadi kan begitu Pak ya?
Itu sudah melalui kajian Komnas HAM tidak?
Kajiannya mendalam benar nggak ini laporan mereka atau jangan-jangan mereka lapor terus langsung dikeluarkan rekomendasi?
Ya belum, kami belum mengeluarkan rekomendasi.
Oh, ini belum rekomendasi bentuknya?
belum belum rekomendasi
Jadi kami intensif satu demi satu ya.
Dari mereka yang mengadu ini kami dalami ya.
Kami bertemu dan kami mencoba menganalisis lebih jauh.
Oh, sudah dianalisis tapi?
Nah, tetapi mereka itu berharap sudahlah, kita lelah kalau terjadi friksi-friksi berkepanjangan ini.
Bagaimana kalau ini kita bawa ke mekanisme yang lebih rekonsiliatif gitu.
Dihentikanlah proses ini dan.
Ketika sampai pada kesimpulan harus dibawa ke mekanisme yang rekonsiliatif.
Artinya kemudian tadi Bapak juga bilang untuk mengabaikan proses hukum yang sekarang ini kan beberapa di antaranya berjalan ya.
Kalau kita untuk kasus Rizik Sihab.
Kasus Al-Khotot begitu kan?
Itu kan berjalan sudah proses hukumnya.
Terus kemudian yang makar juga masih ada berjalan kan sebagian.
Nah, kenapa tidak waktu itu Komnas HAM kan sudah menganalisis.
Apa yang membuat Komnas HAM berpikir analisisnya harus pada mekanisme yang penyelesaian yang rekonsiliatif?
Tidak melihat, oh memang harus diselesaikan secara hukum nih.
Apa Pak yang kenapa bisa ada faktor timbul, kemudian faktor apa yang timbul kemudian sehingga analisa yang harus disampaikan itu hasil analisisnya yang disampaikan adalah.
Harus melalui mekanisme penyelesaian yang rekonsiliatif.
Ya, sebab akar permasalahannya itu jelas sekali.
apa akar permasalahannya
Karena adalah polarisasi dari friksi-friksi yang terjadi akibat pemilu kada kemarin.
Jadi ekor ini kelihatannya panjang.
Ada terkesan ada pemaksaan dari berbagai kalangan untuk membawa ini ke mereka yang kritis dijebak dengan macam-macam tuduhan.
Adalah makar lah, ada segala macam.
Yang ditimbulkan yang dari pihak mereka ini tidak dapat terima.
Jadi dengan melihat realitas seperti ini, kelihatannya bisa menimbulkan kegaduhan-kegaduhan yang berkepanjangan.
Itu analisis Komnas HAM ya?
Baik, saya ke Bang Jamin Ginting dari sudut hukum pidana seperti apa ketika sudah ada proses hukumnya berjalan.
Tadi kalau kita simak khusus untuk kasus Rizik ya.
Apa yang dikatakan oleh Kapolda.
Ada 26 saksi kalau tidak salah begitu.
Semuanya melalui prosedur yang terbuka dan terlihat begitu.
Dan ada update-nya begitu dari kepolisian, gelar perkara dan lain lain sebagainya.
Ada pemanggilan yang disampaikan secara terbuka juga kepada orang yang bisa menjadi saksi kemudian akhirnya menjadi tersangka.
Ketika Komnas HAM menyatakan permintaan agar Presiden segera turun tangan dengan mekanisme penyelesaian yang lebih rekonsiliatif dan mengabaikan proses hukum tadi, menurut Anda seperti apa?
Ini kan statusnya kan adalah tersangka.
Sudah melalui proses penyidikan dan penetapan tersangka itu didasarkan kepada dua alat bukti yang sah minimum.
Dalam konteks hukum acara, ini hanya bisa diberhentikan dengan beberapa hal.
Pertama, adanya SP3.
Karena sp 3 ini menyangkut tentang tidak cukupnya alat bukti untuk menindaklanjuti kasus ini ke ranah ke pengadilan.
Kedua, ada upaya hukum yang disebut pra peradilan.
Di mana dalam putusan pra peradilan dinyatakan tidak dilanjutin karena penetapan tersangka tidak sah.
Yang ketiga adalah kewenangan nanti kalau sudah masuk ke dalam kejaksaan.
Contohnya ada deponering.
Nah, dalam konteks apa? Demi kepentingan umum.
Seperti apa yang pernah terjadi kasus kasus pimpinan KPK kita yang terdahulu.
Jadi tetap bisa dilakukan pemberhentian melalui deponering.
Nah, pertanyaannya dari fasilitas yang tiga ini, apakah dimungkinkan untuk dilakukan?
Karena kalau dalam konteks pra peradilan itu kan pasti kepolisian nggak mau.
Pasti yang mengajukan itu adalah tersangka atau ahli warisnya.
Dalam konteks sp3 yakin bahwasannya penyidik sudah tadi sudah disebutkan beberapa kali punya cukup alat bukti.
Nah, paling deponering. Deponering hak Jaksa Agung untuk melakukan pemberhentian.
Karena surat perintah pemberhentian penyidikan.
Nah, itu bisa atas perintah.
Tetapi permasalahannya, pertanyaannya.
Apa bisa nggak Presiden melalui pembicaraan dari Komnas HAM tadi?
Rekomendasi ya, mungkin rekomendasi Komnas HAM.
Presiden bisa melakukan intervensi.
Saya bilang sih tidak. Kenapa?
Presiden tidak bisa. Tidak bisa.
Karena kalau presiden sampai melakukan intervensi.
Walaupun dia pimpinan tertinggi dalam kepala negara atau panglima.
Itu artinya sudah ada suatu kekuasaan eksekutif masuk ke kekuasaan yudikatif gitu.
Nah, kalau sampai ini terjadi.
Ini kan kasus yang juga bisa bermakna bagi orang lain juga.
Artinya kalau bisa presiden melakukan itu.
Presiden buruk maksudnya ya.
Jadi ini presiden buruk terhadap penegakan hukum di Indonesia.
Walaupun ya kita ketahui ada deponering atau demi kepentingan umum.
Pada saat itu yang kita alami dengan pimpinan KPK kita. Begitu.
Nah, jadi satu-satunya fasilitas yang ada.
Yakin rekomendasi Komnas HAM ini yang disebut dengan rekonsiliasi tadi itu.
Bisa menyelesaikan kalau sudah orang ditetapkan sebagai tersangka.
Begitu, karena kembali lagi penetapan tersangka itu kalau di atas alasan karena korban.
Yang harus dilindungi hak asasi manusianya kan.
Persepsi masyarakat ataupun selama ini menyatakan.
Pak Habib ini adalah korban dari suatu perbuatan tindak pidana.
Nah, kalau korban harus mendapatkan perlindungan kan.
Itu asumsinya kan gitu.
Nah, tetapi dari sisi penyidik ini bukan korban, ini adalah pelaku.
Nah, jadi konteks yang tidak ketemu ini akhirnya harus ada penyelesaiannya.
Ya cuma penyelesaiannya cuma tiga tadi itu saja.
Di luar itu saya kira sulit untuk kita berargumentasi.
Syarat syaratnya seperti apa kalau yang tiga tadi fasilitas sp tiga?
Kira-kira memenuhi tidak menurut Anda kajiannya?
Ya, kalau dia surat perintah pemberhentian penyidikan.
Otomatis kan tidak cukup alat bukti untuk menjadi.
Orang ini ditindaklanjuti dalam penuntutan.
Kenapa alasannya? Karena jaksa dengan P18, P19.
Dikatakan tidak cukup alat bukti sehingga mereka berani untuk mengajukan ini dalam proses peradilan.
Nah, kalau sampai ini bolak balik terus, artinya berarti.
Orang ini tidak bisa dituntut dalam proses peradilan karena tidak cukup alat bukti.
Nah, itu bisa dilakukan karena kepentingan hukum daripada penuntutan.
Jadi permintaan tadi.
Komnas HAM misalnya mengatakan tidak usah secara hukum.
Artinya mengabaikan proses hukum tadi bagaimana itu?
Itu kalau sampai ada terjadi berarti intervensi namanya.
Saya kira minim sekali kesempatan itu bisa dikabulkan atau bisa dilalui.
Karena sarana dan prasarana aturan hukum acara pidana kita tidak mengakomodir hal seperti itu begitu.
Nah, kalaupun ada intervensi politik itu mungkin terjadi.
Tetapi saya kan tidak akan mengatakan itu sebagai intervensi hukum kan begitu.
Hukum tetap dijalankan sesuai dengan prosedur.
Tadi bisa karena putusan.
Peradilan atau SP3 atau deponering.
Itu saja. Jadi di luar itu ya mungkin ada hal-hal yang tidak bisa diakomodir oleh hukum.
Kalau dilakukan ini menjadi presiden buruk bagi penegakan hukum.
Pasti itu akan terjadi seperti itu.
Baik, berarti tidak bisa untuk melakukan intervensi Pak dari sudut pandang hukum pidana.
Kami memahami betul dan Komnas HAM tidak ada niat untuk membawa ini kepada intervensi hukum.
Tapi karena ada keterkaitan dari kekisruhan politik.

Keretakan sosial.
Indikasinya apa sih Pak ini bahwa terkait dengan pemilu kada agar bisa masyarakat mendengar dengan jelas?
Ada pro kontra ya di sini, ada kelompok yang kecewa atas hasil dari pemilu kada kemarin.
Sehingga itu ekor permasalahannya kan panjang.
Sehingga masyarakat yang terbelah ini itu kan bisa akhirnya berkepanjangan.
Sehingga di sinilah ya Presiden memiliki kewenangan untuk melihat bagaimana kekisruhan ini dapat dihentikan secepatnya.
Tapi kasus-kasus yang ada ini kan sangat jauh berbeda.
Misalnya kalau tentang Pak Rizik Sihab adalah terkait dengan konten kasus IT.
Kemudian kalau kasus Al Khotot disebutkan di situ ada soal makar.
Apakah ada hubungannya dengan pilkada atau Anda mencoba mengatakan bahwa ini adalah kriminalisasi terhadap mereka?
Ya, jadi memang ini kelihatannya ada dari keluhan-keluhan mereka.
Bahwa seakan-akan dipaksakan.
bahwa mereka harus berpikir pikir
Dijebak dengan beragam bentuk katakanlah kriminalisasi segala macam.
Nah, kalau begini kan akhirnya kan terjadi kasus yang berlarut-larut.
Berkepanjangan dan menimbulkan kekisruhan.
Nah itu dia Pak yang ingin saya coba tanyakan, apa yang menjadi kajian analisis dari Komnas HAM.
Ketika ini sudah dimintakan kepada Kemenko Polhukam.
Entah itu bentuknya rekomendasi atau hasil analisis.
Kan ingin diketahui juga.
Apa yang membuat kemudian Komnas HAM
Meyakini itu benar bahwa.
Apa namanya, ini terkait dengan pilkada.
Sementara kalau kita lihat tadi itu kasusnya kan sangat berbeda dengan apa konteks pilkada itu sendiri.
Ketika ini dimintakan kepada presiden.
Sementara proses hukum dari kepolisian berjalan.
Dan dimintakan untuk diabaikan begitu.
Berarti kan ini seperti tidak lain mengatakan bahwa ada kriminalisasi terhadap mereka.
Ya itu sebenarnya.
Jadi Komnas HAM ini semata-mata mewadahi dari keluhan-keluhan para
Hanya mewadahi saja?
Diwadahi dan mereka memang mengharapkan.
Supaya Komnas HAM dapat memfasilitasi harapan mereka.
Untuk ditempuh, dihentikan seluruh proses yang menurut mereka ini penuh.
Atau syarat dengan rekayasa-rekayasa yang mereka tidak bisa terima.
Sehingga kalau begini.
Dan itu membuat Komnas HAM harus menyampaikan apa yang mereka katakan.
Atau dianalisis dulu?
Tetap ada analisis, ada kajian-kajian yang kami himpun dari berbagai pihak.
dan kami dialogkan dengan mereka dan kami berbicara tentang itu
dengan pihak menggopol hukum
Supaya ini dapat coba ditindaklanjuti, dilihat urgensinya.
Apa kata mereka yang ikut hadir di sana kelompok?
Dari elemen BIN, dari elemen Kejaksaan Agung, dari elemen kepolisian dan lain sebagainya.
Kita ulas setelah jeda berikut Pak ya.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera dengan ulasan ini.
Sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Baik, untuk kita akan mulai lagi.
Eggi Sudjana. Selamat malam, Bang Egy. Ya, selamat malam. Baik, terima kasih sudah hadir. Ini informasi terbaru disebutkan Bang Egy bahwa katanya janjinya pulang 17 Ramadan, 12 Juni nih. Sekarang jadi pulang atau tidak ini, Bang Egy? Kalau Info ke saya enggak, karena Ya enggak, bukan enggak jadi, memang belum mau pulang aja. Pak Rizieq Shihab. Enggak apa ini, enggak jadi? Karena memang belum, Bukankah saat itu disebutkan Bang Egy dan beberapa
Lalu ada juru bicara FPI yang sempat kita wawancara juga mengatakan.
Begini, itu pemahamannya yang saya pahami.
Tanggal 12 Juni bertepatan 17 Ramadan ya istilahnya.
Itu kan yang dianggap sebagai.
Menurut info yang saya terima.
Sebulan sebelum ini.
Waktu sebelum berangkat.
Sudah ada visa khusus namanya.
Ya, menurut info yang saya terima.
Jadi saya tidak dalam kapasitas untuk.
Nah, kita kan lawyer ini banyak.
Tim ya, tim pembela ulama.
Dan aktivis itu bagi-bagi lah.
Infonya dari mana ini kok bisa tahu?
Kalau info ini saya langsung dari Habib.
Saya kan ada komunikasi dengan beliau.
Jadi dalam perspektif.
Itu menurut saya.
Bukan wilayah hukum kita lah.
Karena pemerintah Arab Saudi mau tambahin.
Atau kasih khusus itu kan.
Mekanisme hukum di sana.
Jadi kita tidak bisa intervensi.
Kalau istilah tadi intervensi.
Nah, maka yang terpenting sekarang menurut saya adalah.
Jadi belum akan pulang nih ya?
Kapan pulangnya rencananya?
Begini, harus dipahami ya.
Pulangnya tidak itu.
Habib juga pernah bertanya kepada saya.
Nah, kita kaji, kita serius bahas ya.
Dalam pengertian yang benar secara hukum.
Jadi ketidakpulangannya ini.
Disebabkan karena kriminalisasi.
Disebabkan prosedur cacat hukum.
Di dalam konteks mempersoalkan kasus Habib ini.
Kalau misalnya Habib diperlakukan sama seperti Ahok misalnya.
Ada gelar perkara.
Konfrontir dan lain sebagainya.
Itu kan.
Kok Ahok diperlakukan seperti itu?
Nah, kenapa Habib tidak?
Itu kan pertanyaan serius yang harus dijawab oleh.
Tidak diajukan pra peradilan saja oleh kuasa hukum?
Pilihan hukum itu banyak.
Kita belum tempuh pra peradilan.
Dengan pertimbangan kita masih persoalkan.
Ini prosedurnya aja nggak benar.
Ngapain kita langsung pra peradilan?
Bukankah itu ranah pra peradilan justru?
Untuk melihat prosedur yang tidak benar.

Dan juga tersangka untuk bisa mempermasalahkan statusnya ini.
Karena ada peluang yang SOP.
Di dalam peraturan Kapolri.
Nomor 14 tahun 2020.
Itu menerangkan dengan detail.
Tentang gelar perkara.
Ada gelar perkara awal.
kalau tidak salah itu pernah kabin hukum

Mengatakan itu sudah tidak berlaku lagi, Pak.
Dia nggak ini, yang nggak berlaku siapa yang nggak berlaku?
Masih ada kok, belum dicabut.
Siapa yang
Yang nggak berlaku bisa saja yang kaitannya tahun 2009.
Kalau ini tahun 2012.
Ada, masih berlaku nggak di
Bahkan diterjemahkan lebih detail.
Oleh peraturan Kabareskrim.
Kalau kasus yang bersifat perhatian publiknya besar.
Dan juga bisa menimbulkan proses.
Kamtibmas yang serius.
Namanya gelar perkara khusus.
Bahkan ada dua peluang di situ.
Karena adanya komplain dari keluarga.
Atau penasihat hukum.
Itu ada sih.
Gelar perkara khusus. Iya.
Jadi maksudnya yang untuk kasus ini minta ada gelar perkara khusus?
Dari rekomendasi presiden.
Garis miring Mendagri.
Garis miring gubernur.
Di situlah kemudian Komnas HAM sempat minta presiden turun tangan.
Saya yang minta justru.
Karena saya mengerti hak hukum ini.
Ini kan hak hukum.
Jadi ketika kita minta ke presiden begini.
Jangan dibilang intervensi.
Intervensi itu kan sesuatu yang tidak ada kewenangannya.
Itu baru intervensi. Kalau ini ada.
Kalau ini ada kewenangan.
Ya tadi peraturan Kapolri.
Nomor 14 tahun 2012.
Kalau dikaitkan lebih jauh ya.
Ada tentang abolisi.
undang undang dasar empat puluh lima
Abolisi ini pertimbangannya.
Bukan semata hukum.
Oh, jadi mau ditarik ke ranah politik memang.
Kan mau ditarik.
Tapi ini peluang-peluang hukum.
Peluang-peluang yang dibenarkan oleh undang-undang.
Kan saya bilang tadi tidak harus pra peradilan.
Karena pra peradilan juga rawan.
Nah, itu dia.
Ada beberapa upaya hukum.
Salah satunya adalah pra peradilan dan beberapa yang lain lagi.
Nah, tetapi ada yang lain ini.
Ini kewenangan penuh presiden.
Ini yang ingin diambil oleh.
Kita baru mau diskusikan.
Ini kan saya sebagai ketua.
Untuk mendistribusikan pemikiran ini.
Alhamdulillah malam ini diundang.
Tapi yang paling penting ingin saya katakan adalah.
Nggak tepat kalau ada istilah.
Karena memfasilitasinya ada di undang-undang.
Dan lebih jauh dari itu lagi adalah.
Presiden dengan abolisinya itu.
Bisa menghentikan semua perkara.
Dan juga jangan lupa.
Satu fungsi polisi yang dilupakan selama ini adalah.
Untuk Kamtibmas.
Di samping penegak hukum.
Dia tuh Kaitannya apa Kamtibmas ini dengan kasus?
Karena ini membuat.
Satu ketertiban masyarakat.
Bisa ada kerusuhan, bisa ada hal-hal lain.
Kamtibmas ini yang menurut saya.
Sebentar, dalam konteks yang berkait dengan.
Melayani, melindungi, dan mengayomi.
Ini kan Tribrata.
Jadi dengan adanya kasus Rizik ini.
Kemungkinan besar menimbulkan ketidaktertiban di masyarakat.
Ya udah pasti, pasti.
Ini logika kesebandingannya.
Yang misalnya pertandingan bola.
Sangat dicintai pemainnya.
Terus kalah ngamuk.
Itu urusan bola.
Ini urusan ideologi.
Apalagi tangguh sebentar, Pak.
Kasus Habib ini biasa.
Tapi orang yang disebut Habib Rizieq.
Dia harus dalam pengertian yang saya pahami.
Ada silsilah yang pernah saya baca.
Bisa sampai cicit-cicitnya dari keturunan Rasulullah Muhammad.
Jadi ini harus kita hormati.
Ini boleh kan?
Maka daya dobrak untuk melawan yang
Satu pandangan dari.
Misalnya Bang Egy dan juga.
Sekelompok itu begitu kan?
Yang lain kan bisa juga kita harus hargai juga.
Melihat hal pandangan yang hal yang berbeda.
Artinya pandangan lain boleh berbeda, sangat boleh.
Misalnya tadi saya dengar juga.
Walaupun belum masuk saya tahu.
Tetapi harus punya dasar dong.
Jangan karena dasarnya jangan intervensi.
Urus juga kasus yang lain.
Bukan karena semata-mata Habib.
Kita minta tanggapan lagi ya dari Pak Jamin.
Pak Jamin bagaimana?
Logika hukum.
Kalau ada beberapa hal yang lagi.
jadi presiden benar benar bisa turun tangan
Dan bukan intervensi katanya.
Pertama sih saya menanggapi tentang abolisi.
Abolisi itu kan pengampunan.
Pengampunan itu artinya orang yang sudah.
Ada kesalahan yang ingin diampuni.
Sebentar, supaya Nah, ini dijawab dulu.
Awalnya itu udah keliru.
Yang dimaksud pengampunan adalah.
Kita tidak bicara kalah keliru dulu. Bentar, ini.
Ini undang-undang, Bos.
Supaya kita mengerti.
Begitu maksud saya.
Dalam pengertian abolisi.
DPR. Bang Egy, kita tahan dulu ya, Bang Egy.
Kalau yang dimaksud pengampunan.
Minta pertimbangannya Mahkamah Agung.
Oke, sekarang kita dengar Pak Jamin dulu. Pak Jamin.
Pak Jamin dulu, Pak Jamin dulu. Abolisi kan itu kan.
Yang dimaksud sebagai keamanan negara.
Jadi perlu adanya.
Abolisi dan juga pemulihan nama baik.
Jadi kalau abolisi diikuti dengan pemulihan nama baik.
Abolisi mau dipulihkan nama baik.
Berarti kan ada suatu perbuatan yang sebelumnya.
Yang sudah dilakukan.
Artinya maksudnya sudah diakui.
Diminta pengampunan untuk dimulihkan nama baik orang tersebut.
Tunggu, tunggu, tunggu, Karena ujung-ujungnya nanti.
Nanti pengampunan, nanti nama baik itu akan dipulihkan.
Itu kan tujuan akhirnya.
Abolisi itu kan tujuan akhirnya adalah untuk memulihkan nama baik orang kan.
Nah, itu yang pertama.
Karena kan kedudukan orang ini.
Jadi terdakwa ini.
Kita agak sulit untuk
Mengembalikan posisi ke keadaan semula.
Atau sebagai orang korban.
Nah, satu-satunya tadi yang disebut.
Disebut mengenai protap.
Protap yang dikeluarkan oleh Kapolri.
Nah, ini adalah.
Sebenarnya dalam konteks hukum acara pidana.
Tidak diatur mengenai protap-protap tadi itu.
Tapi itu direpresentasikan.
Karena ada SOP yang harus dilalui.
Nah, itulah yang disebut tadi Pak Egy.
Itu ada SOP.
Tapi bukan hukum pidana sebenarnya?
Itu hukum acara.
Hukum acara.
Tapi tidak dimasuk dalam KUHAP.
Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Tidak ada disebutkan mengenai itu.
Kesalahan dalam melaksanakan hukum acara.
Baik itu melalui undang-undang hukum acara.
Maupun melalui SOP yang ada.
Itu tidak bisa kita melakukan upaya hukum selain tadi.
Nah, itulah makanya.
Jalannya hanya pra peradilan.
Jalannya hanya itu.
Karena penetapan tersangka.
Kecuali tadi dia sebagai saksi.
Diperlakukan tidak adil.
Atau sebagai korban yang diperlakukan.
Tapi kalau sudah tersangka namanya.
Upaya hukum satu-satunya.
Untuk tidak memulihkan atau membalikkan posisi beliau itu.
Adalah pra peradilan pertama.
Yang kedua tadi.
Tidak cukup alat bukti.
Dipertanyakanlah sama Pak Egy ini.
Apa alat bukti Anda untuk menetapkan orang sebagai tersangka?
Kalau memang tidak.
Cukup alat bukti.
Maka tadi ada.
Nah, SP3 ini bagaimana?
Tidak bisa dengan jalur hukum.
Sp3 itu hanya Jalur apa?
Hanya ada pada polisi dan kejaksaan.
Nah, ini cuma jalur hukum aja.
Kalau jalur politik.
Contohnya presiden memerintahkan gitu.
Seorang Kapolri atau seorang Jaksa Agung.
Udahlah, demi keamanan dan kenyamanan bangsa negara.
Ini kan yang disebutkan.
Ini suatu hal.
Masa yang banyak.
Diikuti oleh Komnas HAM.
Apakah bisa seorang presiden mengintervensi?
Tentu kita sudah tahu lah.
Nah, apa upaya hukum yang bisa dilakukan?
Nanti kalau sudah masuk ke kejaksaan.
Dan saya menilai tidak layak untuk disidangkan.
Demi Tapi itu harus masuk.
Kejaksaan dulu tingkatannya. Karena kewenangannya Jaksa Agung itu.
Itu kewenangan Jaksa Agung.
Penyidik kepolisian tidak mempunyai kewenangan.
Jadi harus berangkat dulu ke kejaksaan.
Jadi ikut dulu prosesnya semua.
Dulu prosesnya.
Nah, itu baru memang bisa.
Tapi kalau secara hukum tidak bisa.
Tapi karena menurut Pak Egy.
Jaksa Agung itu bagian dari kewenangan kepala negara.
Bisa juga dia dipilih oleh ke presiden.
Mungkin Jaksa Agung mau mengeluarkan itu.
Tapi secara hukum kalau.
Tapi harus ikut dulu tadi ya.
Ya, ikut aturan Ikut beberapa proses.
Itulah yang saya bilang.
Jadi maksudnya pintu masuknya tetap harus.
Datang dulu mengikuti proses hukum.
Sampai kemudian apakah itu pra peradilan.
Ataukah mungkin itu kemudian sp3?
Ataukah itu kemudian deponering ketika sudah sampai kejaksaan?
Nah, itu berarti harus datang dulu, Bang Egy.
Ini kan pendapat.
Ya, pendapat. Kita bicara ini nggak diatur di hukum.
Nggak ada pendapat dia.
Enggak begini, tunggu dulu.
Sekarang kesempatan saya bicara.
Nah, pendapatnya itu.
Saya punya argumentasi.
Ini sekarang ranahnya masih di wilayah polisi.
Yang mana keluarannya bisa disebut SP3.
Jadi kenapa harus kita dipaksa?
Harus sampai urusannya ke pra peradilan?
Kita nggak mau ke situ dulu.
Saya mempersoalkan dia cacat hukum.
Dengan cacat hukum ini.
Saya punya kewenangan.
Menurut Perkap Kapolri.
Cacat hukumnya di situ maksudnya.
Kenapa tidak ada gelar perkara?
Untuk menentukan tersangka ini.
Kenapa Ahok diperlakukan istimewa?
Kan pasal 29.
Kita pernah berdiskusi ini, Bang. Kita kan pernah berdiskusi ini.
Ada kepolisian mengatakan.
Dari Kabid Hukum Polda Metro Jaya.
Itu tidak berlaku lagi.
Yang tidak berlaku itu yang tahun 2009.
Itu yang 2009. Ini soal gelar perkara kan?
Iya, itu konfrontirnya.
Tapi dalam konteks perkap.
Atau peraturan Kapolri.
Nomor 14 tahun 2012 ini.
Boleh cek dong.
Gelar perkara awal.
Kemudian di 70 dan 71-nya.
Ada gelar perkara khusus.
Karena ada komplain dari penasihat hukum.
Nah, sekarang saya penasihat hukum.
Boleh dong, ini namanya hak hukum.
Kenapa hak hukum saya diabaikan?
Jangan lupa ya.
Jangan lupa everybody ya.
Advokat penegak hukum.
Jadi hak hukum yang dimintakan tadi apa?
Nah, hak hukum yang saya minta.
Prosedur ini kenapa dilampaui?
Kenapa tidak dijalankan?
Jadi ini ada kesalahan serius.
Nah, kalau sudah kesalahan serius.
Siapa yang punya kewenangan di sini?
Ada di Perkap itu juga.
Dan memang koordinasi dengan Komnas HAM ya?
Iya, kita datang dulu ke Komnas HAM.
Diterima Pak Apit.
Komnas HAM meyakini benar memang.
Seperti itu.
Memang kelihatannya kan ada akar panjang ya dari.
Nah itu saya masih bertanya-tanya ini.
Kaitannya dengan pilkada apa gitu?
Dengan adanya cacat hukum proses ini.
Ya kenapa kalau mau dipaksakan kalau memang terindikasi ada.
Cacat hukum di sana.
Nah, dengan itulah kami konsultasi ke Menko Polhukam.
Bertemulah dengan banyak pihak di sana.
Supaya kegaduhan nasional ini dihentikan.
Karena akan merugikan semua pihak.
Pak, ada yang bertanya begini, Pak.
Bukankah sebuah permasalahan hukum itu
Diselesaikannya adalah lewat jalur hukum itu sendiri.
Dan kami memang tidak mau mengintervensi di situ.
Tapi karena ada prosedur yang cacat.
Ya dengan itu.
Seperti tadi disampaikan Bang.
Nah, dengan itu.
Kami meminta ke presiden tanpa ada niat sedikit pun.
Mengintervensi proses hukum.
Itu juga berkaitan.
Oke, alasannya tadi disebutkan ada celah-celah.
tidak presiden tidak intervensi tapi mengintervensi proses hukum itu juga berkali kali

Contohnya kita setelah jeda ya.
Nah, setelah jeda kami akan mengulas ini lagi.
Benarkah ini intervensi atau tidak?
Permintaan dari Komnas HAM dan juga dari kuasa hukum Rizik Sihab.
Kami segera kembali setelah jeda berikut.
Dengan apa namanya?
Pengungkapan kasus yang sudah.
Mentersangkakan Rizik Sihab dalam dugaan.
sekarang kalau lihat
Lihat Pak Jamin kan.
Perkembangannya diduga begitu ada perpanjangan visa.
Rizik artinya tidak akan pulang.
Dalam waktu dekat ini.
Sementara kepolisian yang sudah
Mentersangkakan salah satu jalannya adalah sudah mengajukan red notice.
Tapi kalau informasi terbaru yang kami dapatkan.
Red notice itu sendiri tidak dikabulkan oleh Interpol.
Karena memang ada kriteria-kriteria dalam.
Apa yang bisa dilakukan kepolisian sekarang?
Apakah berharap pada kuasa hukumnya?
Untuk mengklirkan kasus ini.
Atau bagaimana langkah kepolisian menurut Anda?
Kalau dalam konteks hubungan internasional.
Dalam konteks pemulangan.
Terdakwa atau terpidana.
Tentunya mereka harus punya.
Atau perjanjian ekstradisi.
Terhadap suatu negara tersebut.
Makanya harus dilihat.
Apakah negara Republik Indonesia ini mempunyai MLA?
Atau ekstradisi terhadap suatu negara lain.
Nah, tentunya kalau sudah ada.
Nanti dia bisa memulangkan orang tersebut.
Kalau ada perjanjian tersebut.
Nah, pertanyaannya kalau nggak ada.
Kalau nggak ada tentu dia harus bikin notice.
Untuk menyatakan bahwasannya.
Apa alasan suatu negara tersebut.
Untuk memberikan perpanjangan visa.
tetapi ini cuma pertanyaan
tapi tidak ada pertanyaan
untuk mengatakan bahwasannya

untuk memberikan perpanjangan visa tersebut
Tidak ada kewenangan.
Suatu negara untuk.
Mengintervensi alasan-alasan tersebut.
Kedaulatan negara kan setiap negara.
Diakui kedaulatannya, dihormati.
Jadi kita tidak boleh mengintervensi tersebut.
Jadi upaya apa yang dilakukan?
Sudah kita bahas bahwasanya.
Ini bukan salah satu.
Kejahatan extraordinary crime. Jadi tidak.
Orang pemerintah Arab Saudi sendiri sudah.
Menotis bahwasannya.
Mereka tidak akan memberikan ini.
Kalau bukan suatu perkara yang sifatnya.
Sifat ideologi, politik dan segala macam ya.
Nah, ini konteksnya.
Jadi satu-satunya yang bisa diupayakan.
Gitu artinya. Kalau polis by polis itu seperti apa tadi?
Polisi juga mengatakan itu.
Ya, setiap polis itu kan punya.
Organisasi ya, kepolisian dunia.
Mereka, tapi dalam konteks ini.
Mereka juga hubungan bilateral ada.
Kita akui bahwasanya Arab Saudi.
Kan beberapa saat yang lalu kan razia.
Juga datang ke Indonesia.
Paling tidak kan sudah ada komunikasi terhadap.
Jadinya ini komunikasi inilah.
Yang dikembangkan bagaimana.
Maksudnya mendeteksi orang yang diduga.
Melakukan suatu tindak pidana.
Terdakwa posisinya di mana.
Kemungkinannya bagaimana untuk bisa.
Memulangkan hal tersebut.
Jadi effortnya itu ya tentu effort.
Negara kita yang berusaha, bukan diberikan.
Kepada negara lain untuk menyerahkan.
Tapi ini bukan jalan buntu ya bagi kepolisian?
Hanya masalah waktu ya.
Jadi kepolisian juga kan punya sarana dan prasarana ya.
Jadi tinggal menunggu waktu.
Aja apakah nanti.
Tersangkanya bisa datang sendiri.
Atau memang ada upaya-upaya yang.
Bisa dilakukan oleh.
Kepolisian untuk membalikan orang atau mengembalikan.
Orang tersebut ke Indonesia.
Pak Egy tadi sempat mengatakan.
Begitu Pak Hafid bahwa.
Kalau misalnya ini bisa tetap berjalan.
Misalnya katakanlah Rizik Sihab pulang.
Kemudian akan membuat.
Kondisi masyarakat begitu ya.
Ketidak tertipan di masyarakat karena.
Masalah Kamtibmas.
Mengapa Komnas HAM tidak
Menyerukan saja mungkin.
Kepada tim dari Pak Rizik Sihab ini.
Justru menahan agar tidak ada massa.
Tapi memang proses hukum itu yang harus.
Dijalani. Menurut Komnas HAM seperti apa ini?
Kemarin ada dua pendekatan yang kami.
Pertama, melihat secara
Kekisruhan yang ada.
Dan kami menduga kalau dipaksakan.
Dan itu potensial sekali.
Terjadi dan sulit sekali.
Disembuhkan kalau itu.
Terjadi. Ukurannya apa, Pak?
Indikasinya apa? Misalnya apakah masa yang
Dilihat pada aksi 212 itu 411.

Memang semua mengacu kepada Pak Rizik.
Shihab ataukah memang itu hanya gabungan?
Sebenarnya atau bagaimana?
Gabungan, karena ada eskalasi yang.
Apa yang melihat bahwa ada perlakuan-perlakuan.
Yang amat diskriminatif, yang
Tendensius kepada kelompok.
Ini gitu ya. Nah, dengan itu.
Kalau ini tiba-tiba.
Egy tadi sudah menjelaskan soal diskriminasinya.
Tapi menurut Komnas HAM setelah menganalisis ini.
Dan mengajukan kepada Kemenko Polhukam.
Untuk menyampaikan kepada presiden.
Ya itu tadi, ada proses yang seperti tadi dijelaskan oleh
Bang Eki bahwa itu tidak dilalui gitu.
Tiba-tiba saja ditangkap malam-malam.
Itu sudah berkonsultasi.
Dengan pakar hukum pidana misalnya? Iya. Komnas HAM.
Ya, dengan itu.
Kami melihat bahwa ini ada proses.
Yang penuh dengan.
Yang ini tidak boleh.
Diproses lebih lanjut.
Saat itu kan ada polisi, ada BIN, ada kejaksaan.
Apa respon mereka ketika bertemu di kantor?
Kemenko Polhukam? Ya, mereka sih pada dasarnya.
Mendengar masukan-masukan dari Komnas HAM.
Tidak memberikan reaksi, respon. Memberi respon.
Mereka tetap berharap bahwa.
Janganlah dilampaui proses hukum ini.
Seperti tadi Pak Ginting sampaikan ya.
Menyampaikan beberapa argumentasi.
Bahwa kalau tadi proses ini.
Dengan ada proses yang.
Gelar perkara tadi maksudnya.
Dan kalau ini dianggap ada.
Di sini dan dipaksakan.
Dan dari pihak simpatisan atau pendukung.
Atau massa yang simpati pada.
Maka bisa terjadi kekisruhan sosial. Nah,
Itulah yang sebenarnya kami cegah.
Itu risikonya besar sekali.
Sebelum saya ke Pak Egy, sebenarnya soal gelar perkara ini.
Clearnya seperti apa menurut Pak Jamin?
Ataukah ada aturan itu atau tidak ada aturan itu?
Menurut Anda seperti apa?
Kalau SOP yang dikeluarkan oleh Kapolri.
Tentu itu kan standar operasional.
Yang dilakukan oleh Kapolri.
Nah, pertanyaannya apakah
Hal ini mengikat.
Nah, tentu kalau kembali lagi.
Kalau kita tarik ke KUHAP-nya memang tidak ada diatur.
Gelar perkara tersebut.
Tapi kalau itu sebagai suatu sumber hukum.
Yang bisa dijadikan dasar sebagai SOP.
Ya tentu pertanyaannya kita mau bawa ke mana?
Kalau ini ada suatu kesalahan.
Tentu nanti yang menilai adalah.
Hakim yang akan menilai apakah Namanya pra peradilan berarti kembali.
Hakim ini akan menilai apakah.
SOP ini sebagai standar yang harus tunduk.
Hukum acara pidana atau enggak.
Nah, nanti kita dapat putusan itu kita jadi acuan aja nanti.
Tindak lanjut.
Jadi tidak bisa karena tidak ada gelar perkara.
Lalu kemudian tidak menghadiri proses itu.
Kalau sampai kita.
Menyatakan tidak ada SOP.
Artinya gelar perkara tidak dilakukan.
Cacat hukumnya itu untuk menentukan.
Itu kan paradigmanya berbeda.
Antara penyidik dan juga pengacara.
Akhirnya ada suatu mediator.
Ataupun orang yang akan menyelesaikan hal itu.
Itulah yang namanya pengadilan.
Itulah yang harus kita lakukan. Itu yang saya kira lebih bijaksana untuk menyelesaikan masalah ini.
Kalau hal-hal yang lain tadi misalnya tadi.
Kita kembali untuk supaya lebih jelas ya.
Abolisi, terus apa lagi tadi, Bang?
Segala macam gitu ya. Saya kira kembali lagi.
Bukan jalan yang tepat untuk tahap sekarang.
Ya, itu kan hak presiden.
Tapi kalau definisi definisi yang kita lihat.
Itu kan akhir dari suatu cerita.
Yang harus mendapatkan kesempatan.
Kepada presiden untuk menggunakan haknya.
Kalau di tengah-tengah yang sedang berjalan.
Satu-satunya itu adalah deponering oleh Kejaksaan Agung.
Tapi itu pun sudah di ranah Kejaksaan Agung ya.
Artinya sudah melewati proses di kepolisian.
Baru masuk kejaksaan.
Baru di situ deponering bisa atau tidak begitu ya.
Saya tunjukkan secara konkret.
Karena ini kita dari tadi berdebatnya soal gelar perkara.
Karena dia gagal perkara nggak mau pra peradilan.
Karena ini sumber masalahnya yang di sini.
Tidak taatnya kepada pasal 27 ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Setiap negara, setiap warga negara berkesamaan kedudukannya dalam pemerintahan dan hukum.
Ini perintah Undang-Undang Dasar.
KUHAP yang dimaksud itu undang-undang organik.
Jauh di bawah Undang-Undang Dasar dong.
Jadi kita pijakannya sangat kuat Undang-Undang Dasar 45.
Kemudian turunan.
Operasionalnya ada Perkap.
Dalam pengertian yang
Ketidaksamaannya di mana? Ketidaksamaan.
Ketidaksamaannya dalam konteks tadi.
Bandingannya ada Ahok.
Sebelumnya ada Jessica.
Kasusnya jelas transparan sekali.
Perkara semua. Oh iya, kenapa untuk Habib enggak?
Dia jangan dikira dia orang luar biasa.
Cicitnya Rasulullah ini.
Ini yang kita mau bela, nggak boleh dihina begini.
Tapi kalau Habib diperlakukan sama.
Oleh seperti Jessica, seperti Ahok.
Kita datangkan Habib.
Dan yang kedua, teori hak hukum.
Kalau sudah ada di undang-undang.
Ini yang membuat Anda tidak berpikir untuk maju ke pra peradilan.
Iya, kita lagi tempuh hak hukum.
Di samping tadi hak hukum.
Untuk pra apa?
Kasus-kasus yang lain nggak gelar perkara bisa nggak pra peradilan juga, kabur juga dong.
Karena mereka nggak berani komplain.
Kita kan bukan orang-orang penakut.
Kita lawan, nggak benar tuh kita lawan.
Karena nggak benar.
Karena kita ngerti hukum.
Saya pembela, ada hak hukum.
Nggak boleh dikriminalkan saya.
Ada pasal 16 Undang-Undang Advokat.
Nggak boleh saya dikriminalkan dalam membela ini.
Baik pidana maupun perdata.
Kenapa kok Anda tiba-tiba mengatakan tidak boleh dikriminalkan? Ada yang berusaha.
Karena Kapolda katanya udah ngancem-ngancem.
Jangan jaga omongannya katanya.
Nggak tahu, dia nggak disebut. Tapi
Acara disebutnya. Saya ingatkan juga Kapolda.
Malah saya ingatkan, Kapolda itu kan top manajemen di satu daerah.
Namanya Polda Metro Jaya kalau di sini.
Yang kita hadapi mestinya bukan Kapolda, penyidik.
Kan penyidik yang tahu persoalan ini.
Kapolda kan cuma terima berita dari penyidik.
Tafsir-tafsir dia juga jadi ada.
Jadi maksudnya Kapolda nggak boleh ngomong nih?
Makanya kita tantang gelar perkara.
Mana penyidiknya sini?
Dan untuk itulah di dalam kesempatan ini ya.
Kita juga ada hak yang namanya abolisi.
Sekali lagi ya.
Abolisi itu ujungnya untuk penghapusan perkara.
Kalau pengampunan itu.
Nah ini ada, caranya gimana?
Mesti minta pertimbangan DPR.
Maka kita akan temu nanti ke DPRD.
Bagaimana DPR mensikapi ini?
Karena ini pasti menimbulkan Kamtibmas tadi.

Ini yang menarik juga.
Saya pernah bertanya kepada dari kepolisian.
Mengatakan ketika nanti misalnya pulang.
Kemudian langsung dijemput oleh kepolisian.
Maka akan dikepung oleh.
Beberapa pengikut atau.
Banyak pengikut dari Rizik Sihab.
Ini yang polisi mengatakan.
Wah, ini justru memprovokasi orang.
Untuk melakukan tindak.
Tidak ketertiban di masyarakat itu.
Malah nanti kuasa hukumnya.
Nanti yang akan bisa dipermasalahkan dengan hal ini.
Tadi, undang-undang advokat, nggak boleh.
Ini juga jangan dibilang provokasi.
Ini upaya pembelaan.
Kalau mau dilihat dari cara begini.
Polisi bukan lagi.
Provokasi, dia sudah action.
Sudah mengangkangi hukum.
Sudah tidak menghormati hukum.
Kan ada proses.
Jadi jangan dibalik-balik kita nggak menghormati hukum.
Mulai dari sana.
Mengatakan banyak yang akan datang, akan.
Itu namanya konsekuensi logis.
Melihat yang dianggap keturunan Rasulullah ini dihina,
Dia pasti marah dong. Sayang sekali.
Jangan dianggap kita nggak benar.
Sayang sekali malam hari ini.
Sebenarnya kita juga harus menghadirkan kepolisian.
Tetapi beberapa pihak dari kepolisian.
Baik Polda Metro Jaya.
Mulai Kabid Humas dan kemudian Kabid Hukum.
Bahkan dari elemen seluruh Polda Metro Jaya.
Tidak mengkonfirmasi untuk bisa hadir.
Dalam perbincangan malam hari ini sebagai penutup.
Kira-kira jalan tengahnya seperti apa ini?
Apakah nanti ya karena nggak balik-balik.
Maka ya nggak berjalan proses hukumnya ini.
Atau bagaimana ini Pak?
Dalam konteks pidana ya negara itu.
Dalam melaksanakan tugas dan fungsi.
Tentu saya kira instrumen instrumen itu ya.
Dan polisi juga.
Harus menghormati segala prosedur prosedur.
Hukum yang berlaku.
Sesuai dengan ketentuan undang-undang yang berlaku.

Kalaupun nanti upaya itu berhasil.
Ataupun dihadirkan sendiri.
Oleh penasihat hukum.
Ya, kita harus melindungi juga.
Karena hak hak tersangka juga harus dilindungi.
Ada juga sebenarnya ya.
Jangan terlalu khawatir maksudnya gitu, jangan terlalu khawatir Bang Egy.
Saya khawatir, kenapa ada contoh?
Itu banyak contoh yang lainnya juga. Ya.
Yang aktivis kita ini juga demikian.
Kan ada pra peradilan lagi tadi kan kita ulas lagi.
Kita nggak mau tempuh itu dulu.
Ada hak hukum yang dilanggar.
Jadi kalau mau tanya tadi gimana jalan tengahnya?
Kearifannya, makanya kita himbaulah presiden.
Karena kalau polisi udah nggak mau ya presiden.
Presiden kan atasannya polisi.
Panglima tertinggi TNI Polri.
Perintah saja SP3.
Nah, kita lihat tadi perkembangannya seperti apa.
Kita datangkan dari pihak istana.
Entah itu jurubicara presiden.
Ataukah dari kantor staf kepresidenan?
Saya ucapkan terima kasih Bang Egy.
Terima kasih Pak Hafidz.
Juga Bang Jamin Ginting telah bergabung bersama kami malam hari ini.
CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali dengan informasi lainnya.